Neng teh ketemu Aon, gelap mata deh dia.
Itu mah tergantung orangnya, Rah. Gak bisa disamain.
Pulang kemarin teh Neneng gak pernah sholat. Mungkin lagi halangan.
Ao nya juga nggak pernah sholat.
Saya takut, Suha.
Kalau nanti mati, ditanya sama malaikat tentang anak.
Walaupun hanya menggunakan sedikit minyak, tapi dia tidak akan lengket.
Karena dia tidak terbuat dari bahan teflon, melainkan menggunakan bahan keramik.
Dan mendistribusikan panas.
Kang Dadang, mendistribusikan itu apa, Kang Dadang?
Berarti panas di dalam dagingnya jauh lebih meresapnya.
Ini kan dia mau masak. Saya pantas dong bertanya apa saja.
Teh, maaf.
Kalau untuk presto, kita punya pancinya sendiri.
Untuk gimana cara dan penggunaannya nanti saya akan menjelaskan.
Ya, kalau perempuan mah di rumah saja.
Ini acara demo memasak.
Tidak perlu masak lagi.
Itu usulan dari Ira.
Tapi kenapa nggak kepikiran sama kita ya?
Jadi siapa pun yang masak.
Bumbunya udah ditentuin sama engkom.
Nggak perlu lagi kelabakan sendiri.
Mau telepon Pak Andi.
Tadi katanya beef teriyaki.
Beef itu daging.
Beef, beef itu daging. Oh.
Silakan Bu Dokter.
Kalau ke Ciraos, takut nggak ada di rumah.
Pendekar cinta pasti jarang di rumah.
Iya, ini malam Minggu.
Wah, Aceng pasti sedang jalan sama cewek. Nanti.
Katanya udah bubar.
Kemarin teh Neneng telepon.
Terus urusannya sama Idan bagaimana?
Apa mereka udah resmi berpisah?
Nenengnya kan di luar.
Belum ada keputusan dari pengadilan agama.
Kadang saya teh pengen Neneng pindah ke Timur Tengah.
Kalau di Timur Tengah kan enak ya, Suha.
Kalau menurut cerita EM, di Timur Tengah teh ketat.
Di rumah terus.
Enak atuh kalau begitu, anak kita teh jadi terjaga.
Kalau kebetulan bisa keluar, palingan dia ketemu sama Atem, Iko, Esi.
Mereka ngobrol, tapi itu juga jarang.
Kalau di Hongkong sih katanya tiap minggu mereka bisa keluar.
Di situ Neneng teh ketemu Aon.
Gelap mata deh dia.
itu mata dia
Itu mah tergantung orangnya, Rah.
Gak bisa disamain.
Pulang kemarin teh Neneng gak pernah sholat.
Aa-nya juga nggak pernah sholat.
Saya takut, Suha.
Kalau nanti mati.
Ditanya sama malaikat tentang anak.
Saya teh harus jawab apa?
Hari ini saya akan mengajarkan bagaimana cara menggunakan panci presto dari Uphill.
Pertama-tama, kita tutup dulu pancinya. Kemudian kita putar seperti ini. Lalu kita tekan tombolnya.
Maka dia akan menutup secara sempurna.
Itulah kelebihan panci presto Uphill. Panci prestonya bagusan punya saya. Dari
Upil juga Kang Dadang. Ingus. Jorok. Kamu jorok dong ah. Selanjutnya teh apa yang harus kita lakukan ya, Nak? Selanjutnya itu.
Dibeli, Ceng. Jangan ditanya mah diliatin aja. Si Aceng memang suka begitu. Setiap melihat perempuan.
Jidat licin seperti maaf. Maksudnya apa? Oh, nggak ada maksud apa-apa, Pak Ustadz.
Syukurin. Sebentar nya, Kang.
Wak, berapa semuanya? Oh, 10.000. Oh, 10.
Wak, pesan, Wak. Pesan apa?
Nasi pakai telur dadar.
Gua minta maaf mecahin lagi piring, Kos.
Gak apa-apa, Wak. Ini mah tinggal dibersihin.
Kang, punten nya jadi keganggu.
Sudah tiga kali gua mecahin.
Gak apa-apa, Wak. Uwa teh gak sengaja. Kan kita teh lagi repot.
Bersihin aja, Wak. Gak enak sama yang lain.
Setelah uapnya keluar, kita buka pelan-pelan pancinya.